Kawasan Pacet di Kabupaten Mojokerto identik dengan bangunan villa megah.
Namun, bukan yang satu ini.
Bangunan megah dua lantai bergaya Eropa ini.
Ternyata bangunan Balai Desa Petak, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Balai desa ala rumah Eropa ini sengaja dibuat oleh perangkat desa Petak.
Sesuai hasil musyawarah perangkat desa dan tokoh masyarakat setempat.
Meski masih dalam proses finishing.
Balai desa yang mulai dibangun 2 tahun lalu tersebut.
Sudah menghabiskan dana sekitar 1 miliar rupiah lebih.
Dana pembangunan berasal dari anggaran dana desa sebesar 500 juta.
Sedangkan sisanya diambilkan dari usaha perangkat desa dan pinjaman dari pihak ketiga.
Balai desa ini dibangun dengan rancangan warga sendiri.
Di mana terdapat 4 ruangan lengkap dengan kamar mandinya.
Dan dapur untuk keperluan jika ada rapat dan tamu yang datang.
Perangkat desa sepakat membuat balai desa semegah mungkin.
Pasalnya, selama ini tidak ada aturan dari pemerintah tentang model bangunan balai desa.
Belum ada peraturan baku tentang pembangunan kantor desa.
Belum ada, Pak, ya.
Artinya otonomi desa atau gimana?
Ya, tergantung otonomi desa.
Rencananya, Balai Desa Megah bergaya Eropa ini akan diresmikan pada bulan September mendatang.
Menggantikan bangunan balai desa lama yang kondisinya memprihatinkan.
Dan nyaris roboh.